5 dari 16 peserta aksi mogok makan di Komnas HAM dilarikan ke rumah sakit.
Peserta mogok makan adalah warga Sumbawa Barat, Nusa Tenggara Barat ini harus mendapatkan perawatan intensif di rumah sakit.
Mereka mengaku mogok makan sejak 12 Desember yang lalu.
Kelima peserta dari Aliansi Masyarakat Anti Mafia Tambang ini kemudian dirawat di Rumah Sakit Pena 98 Kabupaten Bogor.
Sementara 11 peserta lainnya masih bisa melanjutkan aksi mogok makannya.
Koordinator aksi mengatakan aksi mogok makan ini dilakukan untuk mendesak Komnas HAM melakukan investigasi.
Atas dugaan pelanggaran HAM yang dilakukan sebuah perusahaan tambang kepada para pekerjanya.
Di antaranya larangan mendirikan serikat pekerja, jam kerja yang di luar ketentuan, dan adanya PHK massal.
Sebagian rekan-rekan kami ingin melanjutkan kegiatan karena sampai dengan saat ini belum ada respon yang positif.
Kami meminta kepada dokter tadi untuk memastikan kondisi teman-teman karena sudah mulai ada beberapa yang bergejala, baik itu mual, muntah, kemudian mulai suhu badannya udah mulai meningkat.
Nah, pastinya untuk memastikan keamanan rekan-rekan juga, kami meminta rekomendasi dari dokter. Nah, dan dalam